Permintaan kami sama PBB, kami tidak bisa balik ke negara karena sekarang ke negara kami di bawah rejim Taliban. Mereka sangat bahaya. Dan sekarang permintaan kami sama PBB dan negara Indonesia dan negara-negara yang
Tolong merelokasikan kami ke negara yang ketiga.
Negara yang ketiga itu Amerika menerima pengungsi, Kanada menerima pengungsi, New Zealand menerima pengungsi, dan Australia menerima pengungsi.
Tolong sekarang tindakan, jangan besok, jangan tahun depan.
Kalau kalian di posisi kami tidak bisa tahan dari 6 tahun sampai 10 tahun di sini tinggal di Indonesia tanpa ada kerja, ada pendidikan.
Ada kemajuan.
Kemajuan hidup.